Ya cuman eta knalpot ke banget saya ini baru facial aja.
Spesial. Eh, kok tahu kamu besok? Eh, Bah, kan emang peraturannya seperti begitu sambil ngetes. Ieu mah euy parah, ieu mah galau dia.
Gawat ya gajah lewat ya mah euy ngadat-adatan.
Udah gini aja apanya, ah, udahlah antep aja saya pulang dulu biar nanti saya ajak ngomong.
Lagi kalau sudah cembokurnya.
Sudah lewat ya. Partidol biar apa? Kenapa mundar mandir gitu? Galau ya, Abah? Gawat ini mah bukan galau, ini mah gajah lewat. Udahlah Partidol.

dan pacarnya mondi yakin yakin banget men
Sama pacar lu, Mondi.
Jangan macam-macam sama Raden Dakar.
Itu ya?
Apa gitu cara lo ngeliatin orang jatuh dari motor, ha?
Apalagi ini cewek, gimana sih lo?
Anak baik mau jadi jagoan.
kamu gak apa apa
Kamu tuh masih aja ya kebut-kebutan.
Gak pernah kapok jadi orang.
Aku tuh bukan kebut-kebutan.
Lagian orang tadi rese aja.
Dia ngejar-ngejar aku.
Emang dia siapa sih?
Dia macam-macam sama kamu.
Adalah dia anak geng Jakarta gitu.
Mana geng?
Udah.
Kalau kamu ngejar, nggak akan ada penyelesaiannya.
Lagi-lagi kan kamu kenapa bisa di sini sih?
Kamu kan di Bandung harusnya.
Iya, jadi sekarang aku itu pindah ke Jakarta.
Sekolah aku pindah ke Jakarta.
Abah juga ikut kok.
Oh, jadi Abah sekarang juga di Jakarta?
Wah, aku kangen banget tuh sama Abah.
Dia apa kabar baik?
Alhamdulillah baik sih.
Tunggu, tunggu, kamu juga bukannya di Surabaya kan?
Kok bisa di Jakarta sih?
Iya memang, jadi abis lulus SMA.
Aku memang masuk ke Jakarta karena aku mau kuliah di sini.

pantesan asik dong kalau gitu
Berarti kita bisa bareng-bareng lagi kayak dulu.

Saya ini baru facial.
Eh, kok tahu kamu?
Eh, Bah, kan emang peraturannya seperti begitu sambil ngetes.
Si Neng jeung saha itu teh?
Mondi.
Lain si Kemot eta mah.
Asa beda kemot eh.
Waalaikumsalam.
Sudah tua ya, maaf ya kalau saya lupa. Siapa ya? Ingat-ingat lagi. Oh, si Ojo. Ih, Abah, Gino. Ah, eta Ojo.
Oh iya, sekarang saya ingat dulu yang suka bawa si Neng memotoran ke mana-mana di Bandung ya. Hah? Ih, Abah, dia itu yang ngajarin Neng naik motor. Kalau Abah kan nggak pernah ngajarin Neng naik motor. Wah, wani.
Anak saya tidak bisa diem. Ya enggak lah, Bah. Justru saya belum sempat ngajarin Raya, tapi
Dia sudah jago sendiri. Pembalap. Bakat alami. Iya, Gino, kenalin ini sahabat-sahabatnya Abah. Om dan.
Mulai. Wah Dadang, Sardung sama Brody.
Tapi ini teh kumaha ya bisa jadi ketemu gini, gimana ini ceritanya? Ya tadi kan Neng pas di jalan mau pulang.

Orang mah nanti di
Bisa, bisa, bisa diomehan, bisa dibenerin.
Iya, dibenerin.
Nggak usah terima kasih, karena kebetulan saya harus cepat pergi karena ada urusan.
Jadi kalau gitu saya pamit dulu ya.
Ah, si Ojo loba urusan segala. Ya udah tuh, Bro. Hati-hati ya.
Makasih sudah nolongin orok saya ini teh. Thank you ya. Hati-hati. Hey.
Apaan sih lu? Kayaknya pengen deket-deket gua mulu, nyari masalah mulu.
Pada mau ke mana nih?
Ke warung Babe aja yuk. Kita nongkrong santai.

Lo berdua mah gak asik.
Ya nggak apa-apa lah Bebep. Kan kalau misalkan mereka dapat honor kita tinggal traktiran dia aja.
Oh iya bener ya, kita minta jajanin.